Awal tahun Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK diuji keberaniannya.
Mengungkap kasus dugaan penyuapan anggota KPU oleh legislator PD Perjuangan.
Tak seperti biasanya, KPK belum berhasil menangkap terduga penyuap.
Publik kemudian disuguhkan drama, salah satunya saut menyaut antara komisioner KPK.
Dan Dewan Pengawas KPK yang dituduh menghambat kerja KPK.
Untuk membahasnya sudah bersama saya di studio ada Ketua Dewan Pengawas KPK,
Tumpak Hatorangan Panggabean. Pak Tumpak, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini, Pak Tumpak.
Melihat kasus yang sejak awal tahun dramanya sudah kita ikuti.
Entah bisa dibilang drama atau tidak, itu tergantung dari mana kita melihat.
Tapi kalau misalnya melihat dari sekarang, yang terjadi perkembangannya sampai saat ini.
Ya, begini, kalau dibilang drama ya tidaklah.
Jadi kami Dewan Pengawas.
Tentunya tugasnya salah satu saja itu.
Memberikan izin penyadapan maupun penggeledahan maupun penyitaan.
Yang dimintakan oleh pimpinan KPK.
Dan kami harus merespon itu sesuai dengan undang-undang 1 kali 24 jam.
Nah, kembali ke kasus itu yang Anda sampaikan.
Setahu saya ini.
Bahwa kasus itu masih di tingkat penyelidikan.
Untuk memintakan penggeledahan, apalagi sampai ke penyitaan.
Itu harus di tingkat penyidikan.
Jadi belum ada penyidikan yang dilakukan oleh KPK terhadap kasus itu.
Nah, tentunya juga karena belum waktunya untuk melakukan penyidikan.
Tentu belum mengajukan izin penggeledahan.
Mana dibilang dewan pengawas menghambat, itu enggak.
Karena permintaannya pun juga tidak masuk, karena memang belum sampai.
Belum sampai saatnya mungkin.
Karena saya tahu itu masih penyelidikan.
Jadi tidak ada antara kami dewas dengan pimpinan itu yang apa namanya.
Yang you bilang tadi semacam ada.
Saut menyaut di
Saut menyaut di media.
Karena kalau misalnya dilihat dari tanggalnya.
Saut menyautnya ada, dibilang belum ada, dibilang sudah ada izin.
Dibilang belum ada izin, dibilang sudah ada izin.
Ya mungkin itu teman-teman kalaupun ada, kalau dari Dewas tidak ada.
Saya jamin itu semua kami Dewas tidak pernah menyampaikan informasi tentang masalah.
Apakah sudah ada izin, apakah sudah belum diberikan izin, itu kita keep.
Tidak pernah kita sampaikan.
Karena itu mempengaruhi strategi daripada penyidikan.
Kalau kami katakan ini sudah keluar penyidikannya, izinnya.
Tentu orang yang mau digeledah sudah siap-siap.
Itu mengganggu strategi penyidikan.
Tapi memang banyak hal yang menyertai dalam kasus ini, Pak Tumpak.
Kalau misalnya ingat kemudian ada seorang politisi membawa kopian sprint lidik.
Ditunjukkan kepada publik.
Dan katanya disampaikan oleh salah satu pegawai KPK yang datang ke DPR itu.
Sudah sempat dibicarakan dengan komisioner KPK?
Begini, kami sudah menerima laporan pengaduan dari advokat PDI ya.
Beberapa hari yang lalu mereka datang, kita sudah terima.
Itu dia sampaikan juga berita tentang itu ya, informasi tentang itu.
Dan tentunya ini akan menjadi.
Satu bahan bagi kami untuk mengklarifikasi kebenaran ini.
Begitu. Kita sudah lakukan klarifikasi tapi hasilnya belum tuntas.
Karena kita juga meminta kepada pengawasan internal yang ada di KPK untuk meneliti itu.
Selain itu juga ada isinya juga menyampaikan adanya kebocoran kebocoran di KPK.
Nah, itu juga kita minta supaya dilakukan pemeriksaan.
Itu dilakukan oleh pengawas internal sekarang.
Nah, terkait dengan informasi tadi Pak Tumpak sudah menyinggung.
Informasi yang didapat dari advokat dari PDI Perjuangan.
Bukan informasi, pengaduan.
Mereka datang, sempat bertemu kemudian.
Itu kemudian yang juga ramai di publik dan akhirnya dipertanyakan apakah memang perlu Dewas kemudian bertemu.
Dengan pihak yang sebelumnya sempat dikaitkan dan masih dikaitkan sekarang dalam sebuah kasus itu?
Nah, tentunya Dewas harus bisa bertemu dong.
Dengan seseorang yang melakukan memberikan pengaduan kepada KPK.
Larangan untuk bertemu itu berlaku bagi pimpinan KPK.
Kalau kepada dewas silakan aja datang.
Sekalipun dengan pihak yang masih ada dugaan terlibat dengan kasus itu.
Penyuapan itu diduga dilakukan oleh legislator PD Perjuangan.
Kita tidak bisa bilang begitu karena belum ada penyidikannya.
Tidak boleh kata duga.
Apakah dia sudah menjadi tersangka?
Kan belum.
Belum menjadi penyidikan.
Tetapi kalau yang satu lagi itu yang sudah dinyatakan tersangka itu siapa namanya yang lari itu?
Yang tentunya kita tidak akan jumpa itu.
Kalaupun dia datang, saya yang tangkap dia.
Jadi kalau advokat tentu kami terima.
Sekarang advokat siapa pun mau datang kepada Dewas, Dewas layani.
Yang sedang berperkara sekalipun.
Yang sedang berperkara sekalipun.
Karena tidak ada aturan yang mencegah kami untuk bertemu, untuk memberi penjelasan kepada mereka.
Kalau soal etiknya bagaimana itu Pak?
Etiknya tidak menyentuh seperti itu nantinya.
Dewas selalu bisa menerima pengaduan-pengaduan.
Tapi tentunya jangan ada konflik of interest di dalamnya.
Bisa memastikan tidak ada konflik.
Ini namanya kode etik, tentu perasaan kita sendiri ya. Kita.
Ukurannya kan masing-masing.
Orang kan berbeda. Iya.
Karena kedatangan yang resmi kita harus terima.
Tapi kalau tidak resmi kita tidak layani.
Kalau saya tidak layani seorang yang datang memberikan pengaduan tentang adanya pelanggaran kode etik.
Karena undang-undang kami mengatakan.
Tugas KPK salah satu di antaranya menerima pengaduan dan menindaklanjuti laporan itu.
Dari situ kan kelihatan.
Bahwa kami menerima laporan.
Kalau laporan itu disampaikan secara lisan, tentunya mereka akan datang.
Tapi selama ini kan beberapa laporan juga tidak terlihat secara terbuka seperti itu.
Tidak disampaikan ke depan publik seperti kemarin, Pak Tumpak?
Soal disampaikan secara terbuka itu lain cerita ya.
Itu kan media yang tahu, makanya berbondong-bondong media datang.
Sehingga kelihatannya terbuka.
Ya enggak apa-apa.
Tidak ada permasalahan.
Kalau kami tidak melayani, kami sudah melanggar undang-undang kami.
Tugas kami menerima pengaduan.
Apakah kami yang menerima langsung? Bisa.
Ataukah kami menunjuk seorang.
Pejabat yang ada di Dewas.
Yaitu organ pelaksana fungsional kami.
Ya boleh saja.
Yang menarik hari ini adalah salah seorang rekan Anda di Dewan Pengawas, Pak Samsudin Haris menyebut.
Revisi Undang-Undang KPK, undang-undang yang baru nomor 19 tahun 2019 mengarah kepada pelemahan.
Nanti kita bahas soal itu Pak Tumpak ya.
Kita sekarang jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.

Saya masih bersama Ketua Dewan Pengawas KPK.
Lahir dari Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 tentang KPK. Dan undang-undang itu.
Hari ini dikomentari oleh teman Anda.
Anggota Dewas, yaitu Pak Syamsuddin Haris yang menyebut ini mengarah kepada pelemahan KPK.
Begini, kalau kita lihat dari materi yang ada di dalam undang undang itu.
Saya juga menyatakan banyak hal di dalam undang undang itu yang krusial.
Bahkan mungkin tidak bisa dilaksanakan.
Nah, tetapi saya tidak dalam kapasitas atau tidak berpendapat bahwa itu nantinya akan melemahkan KPK.
Apalagi tentang keberadaan Dewas.
Kita lihat saja nanti di dalam perjalanannya.
Khusus mengenai keberadaan Dewas, ini juga harus dipikir.
Bukan membuat birokrasi menjadi lebih panjang.
Kami kan satu atap.
Kalaupun penyidik meminta izin kepada KPK, eh kepada Dewas.
Kan sudah ada batasannya.
1 kali 24 jam kami berikan atau kami tidak berikan.
Nah, Dewas bisa menjamin bahwa pelaksanaan tugas dan wewenang KPK itu akan lebih akuntabel.
Sesuai dengan asas asas yang dianut di dalam undang undang KPK.
Menjamin adanya kepastian hukum, menjamin adanya akuntabilitas, transparansi, proporsionalitas.
Perlindungan terhadap HAM, itu semua bisa dijamin dengan keberadaan Dewas.
Sehingga tidak ada satu kesalahan yang dilakukan oleh KPK dalam melaksanakan tugas dan wewenangnya.
Apalagi di dalam bidang penindakan.
Yang menjamin Dewas berarti?
Kalau tidak nanti saya diserang, kami dewas akan diserang orang.
Kenapa itu begitu? Saya harus mempertanggungjawabkan.
Karena begitu sekarang pertanyaan publik berkaitan dengan apa yang terjadi akhir-akhir ini.
Apa pertanyaan publik?
Publik mengatakan bahwa Dewas belum memberikan izin. Salah.
Memang belum ada permintaan izin.
Bagaimana Dewas memberikan izin kalau belum ada pemerintahnya?
Dan memang waktu itu belum diperlukan mungkin ya.
Bagaimana juga dengan kinerja KPK?
Katakanlah terkait melacak keberadaan Harun Masiku.
Sudah dikatakan sudah berkoordinasi dengan imigrasi.
Tapi kemudian terkesan KPK hanya menunggu.
Tidak berupaya menjemput bola.
Itu jangan ditanya kepada dewas dong.
Itu ditanya kepada pimpinan KPK.
Tapi Dewas kan melihat perkembangan itu.
Oh iya, Dewas melihat perkembangan itu.
Tetapi tentunya kami tidak mencampuri strategi.
Daripada pimpinan KPK. Salah kami.
Anda masih melihat itu sebuah strategi?
Tentulah apakah mereka sudah melakukan pencarian.
Apakah mereka sudah.
Ya, KPK kan punya banyak teknik-teknik untuk itu.
Kami tidak ikut di dalam hal itu.
Tetapi kalau itu dilakukan.
Umpamanya ada pengaduan.
Itu dilakukan yang bertentangan dengan ketentuan hukum.
Tentu kami lakukan klarifikasi.
Sekali lagi kan ini lahir dari undang-undang yang sekarang juga masih diuji materi.
Bagaimana sekarang memastikan Pak Tumpak bahwa Dewas bisa menjamin bahwa kinerja KPK
Akan sesuai dengan harapan publik.
Bahwa satu, tidak memihak kepada kelompok tertentu.
Dan juga tidak memihak kepada penguasa, katakanlah begitu.
Karena itu ketakutan sekarang.
Begini, memang undang-undang itu menyebut bahwa KPK yang sekarang ini.
Dimasukkan dalam rumpun eksekutif.
Sehingga orang berkata ini KPK tidak independen lagi.
Nah, di bawah pemerintahan.
Sah-sah saja orang berpendapat begitu.
Tapi jangan lupa, undang-undang juga mengatakan bahwa dalam melaksanakan tugas dan wewenang.
bahwa dalam melaksanakan tugas dan mewawancarai

Bebas dari pengaruh kekuasaan mana pun.
Baik eksekutif.

Itu kita harus pegang dong.
Begitu juga pimpinan KPK juga.
Dalam sumpahnya juga begitu.
Ada fakta integritas yang sudah kita tanda tangani.
Bahwa kami tidak mau diintervensi.
Kan begitu.
Itu harus kita pegang juga dong.

dalam melaksanakan tugas dan kewenangannya
Dalam melaksanakan tugas dan kewenangannya.
Walaupun dia masuk dalam rumpun eksekutif.
Kalau saya melihatnya begitu.
kalau saya melihatnya begitu
Sah-sah saja orang menganggap.
Bahwa ini tidak independen lagi.
Ya kan?
Tapi percayalah kalau dewas.
Tetap berpegang teguh.
Dalam melaksanakan tugas dan kewenangannya.
kami tetap independen
Bebas dari pengaruh kekuasaan mana pun.
Siapa pun yang mempengaruhi kami, no.
Kami tetap objektif sesuai dengan ketentuan hukum yang ada.
Termasuk juga memastikan bahwa KPK, seluruh komisioner.
Seluruh unsur yang berada di dalamnya bekerja sesuai undang-undang.
Dan tidak mengarah kepada pelemahan itu.
Seandainya ada laporan masuk kepada kami.
Ini penyidik tidak independen lagi.
Tentu kami lakukan pemeriksaan tentang itu.
Justru menurut saya Dewas ini akan membuat jaminan kepada masyarakat banyak.
Bahwa kegiatan yang dilakukan oleh KPK itu betul-betul memiliki akuntabel.
Memiliki satu kepastian hukum.
Tidak ada abuse of power.
Apalagi pelanggaran terhadap hak hak asasi manusia.
Kalau dari sisi itu kita lihat, tentu dewas ini sangat berguna bagi KPK.
Itu juga yang kemudian dilihat oleh publik sekarang, Pak Tumpak.
Dewas dengan susunannya, orang-orang yang pilihan.
Yang kita tahu semua seperti apa.
Terkesan sekarang ditempatkan di depan menjadi tameng.
Ketika ada kesan seolah olah KPK tidak bergigi.
Itu pendapat orang tidak bergizi.
Saya lihat KPK masih jalan seperti biasa kok.
Sudah banyak permintaan izin kepada kami yang kami berikan.
Penyitaan juga sudah 14 kalau saya tidak salah.
Dalam tempo 2 minggu kami bekerja.
Tidak ada pelambatan itu.
Sama sekali tidak.
Bahkan untuk ke daerah pun kami sudah.
Dia orang di daerah, kami bisa.
Kami buat nanti untuk mempercepat ini aplikasi berbasis IT.
Kalau terlalu jauh.
Tapi sampai saat ini saya tidak melihat ada satu kesulitan.
Penyidik, penuntut umum, penyelidik sudah kami kumpulkan.
Bagaimana kalian harus melakukan permohonan izin.
1 kali 24 jam saya jamin sudah menerima semua.
Bahkan kami sudah koordinasi sama pimpinan juga.
Semua sudah.
dan itu sudah berhasil
Itu kita tuangkan dalam SOP penindakan.
Ya, apa yang orang rasakan?
Makanya saya bilang, mari kita tunggu saja.
Tugas kami juga adalah salah satu.
Satu tahun satu kali.
Pimpinan dan pegawai KPK.
Kita evaluasi kinerjanya.
Dan ini nanti ada laporan kami kepada Presiden dan DPR.
Justru sekarang kita sudah bersepakat dengan pimpinan.
Bukan setahun sekali kita evaluasi.
3 bulan sekali.
Itu internal kami. Internal.
Kalau undang-undang mengatakan 1 tahun sekali.
Kita 3 bulan sekali.
Ini kita sudah sepakati.
Itu berdasarkan laporan?
Atau bagaimana evaluasi internalnya?
Berdasarkan isu-isu yang terkini.
Yang dianggap meresahkan masyarakat.
Itu kita laporkan.
Sekarang setiap pengaduan yang kita lihat.
Bahwa ini ada semacam indikasi pelanggaran.
Hasilnya kita telah.
Kalau perlu kita turun ke lapangan.
Kami sudah memiliki organ.
Cuma sayangnya organ kami masih terbatas.
Saya masih punya 8 orang.
Untuk duduk di jabatan kelompok fungsional.
Saya juga belum tahu nih.
Bagaimana nanti apa mampu mereka ini.
Karena tugas kami itu.
Mengawasi pelaksanaan tugas dan wewenang KPK.
Wewenang KPK cukup banyak.
Ini termasuk ranah.
Untuk kami awasi.
Ada beberapa perpres sebenarnya yang belum keluar.
Apakah itu juga?
Agak mengganggu kerja yang sekarang?
Saya tidak tahu perpres apa ya.
Satu perpres yang ada itu.
itu harus dilakukan
kedua ada perpres juga
Ada perpres juga yang mengatur.
Setahu saya cuma itu.
Kemudian nanti akan ada PP.
Pegawai KPK beralih menjadi ASN.
Aparatur sipil negara.
Itu akan diatur nanti.
Masa baktinya masih 2 tahun kan.
Kalau Perpres mengenai organ pelaksana KPK.
Itu sudah ada.
Perpres 91 tahun 2009.
Cuma satu lagi.
Perkomnya belum disusun.
Perkom hubungan tata kerja.
Struktur di lingkungan KPK.
Mungkin masuk juga dewas di situ.
Nah, ini kata orang.
Ini diatur dalam Perpres.
Sesuai dengan pasal 25 ayat.
Itu diatur dalam perkom. Tidak.
Tidak perlu perpres.
Saya sudah sampaikan sama pimpinan.
Dalam rapat koordinasi kita.
Saya tidak tahu juga.
Sampai sejauh mana harus keluar perpres.
Tapi undang-undang menyebut Perkom.
Diatur dalam peraturan komisi.
Saya rasa pemerintah juga tidak akan.
Tentu memperlakukan undang-undang dong.
Kalau undang-undang bilang peraturan komisi.
Ya peraturan komisi.
Pak Tumpak, ini terakhir.
Saya ingin memastikan kembali soal.
Dewan Pengawas kemudian.
Komisioner KPK dan juga undang-undang yang.
Merupakan hasil dari Undang-Undang Nomor 19 itu.
Soal dugaan-dugaan pelemahan itu.
Jadi Anda optimis itu tidak akan terjadi?
Saya masih optimis.
Saya masih optimis.
Bahwa itu tidak akan terjadi pelemahan.
Tetapi tentunya kita lihatlah.
Tapi kalau dikatakan.
Bagaimana undang undang itu.
Saya katakan terus terang.
Undang-undang itu banyak kelemahannya.
Banyak yang krusial di situ.
Kalau saya mau ceritakan ini banyak sekali.
Tapi itu sudah teknis.
Banyak kelemahan.
Itu sudah teknis.
Ketua Dewan Pengawas juga mengakui itu berarti?
Anda mengakui itu berarti?
Tapi saya tidak terus berpendapat.
Ini akan melemahkan KPK.
Saya tidak melihat undang undang itu banyak yang krusial.
Terus saya berpendapat bahwa ini akan melemahkan KPK.
Apalagi dengan keberadaan Dewas.
Biarlah berjalan dulu.
Mungkin-mungkin juga tidak.
Tidak ada pelemahan.
Mungkin mungkin juga terjadi penguatan.
Kita tidak tahu.
Di sini berarti dewas jaminannya.
Saya tidak bisa menjamin tentunya ya.
Kita lihat perjalanannya dulu.
Saya sudah bilang tadi.
Kita punya kewenangan mengevaluasi.
Anda boleh tanya saya nanti satu tahun yang akan datang.
Satu tahun hasil evaluasi Anda gimana begitu.
Kalau memang evaluasi kami, wah ini menurun.
Nah, tentu kita bilang.
Ini gara-gara undang-undang atau apa.
Kalau gara-gara undang-undang ya tentunya kita samalah pendapatnya.
Undang-undang itu perlu direvisi.
Harus menunggu satu tahun dulu untuk melihatnya.
Evaluasi kan begitu.
Nggak bisa dong buru-buru kita lihat.
Jangan hanya melihat pasal demi pasal yang saya bilang tadi itu.
Ada kelemahan-kelemahan, ada krusial di situ.
Terus kita otomatis bilang ini melemahkan KPK.
KPK.
Kita lihat dulu lah.
Itu kalau saya.
Dengan adanya Dewas, seperti saya bilang tadi.
Kita menjamin bahwa semua yang dilakukan oleh KPK itu memiliki akuntabilitas.
Itu kan penting juga.
Orang kan banyak bilang ini KPK serampangan saja.
Melanggar HAM segala macam.
Itu kita akan luruskan.
Dengan adanya keberadaan Dewas.
Jadi apakah dewas ini tidak diperlukan gitu?
Nah, saya tahu memang undang-undang ini yang seperti saya katakan tadi banyak hal-hal yang krusial sedang diuji.
Biarlah itu berlangsung.
Kita lihat saja hasil nanti.
Ya, kalaupun undang-undang ini kemudian pada kenyataannya oleh MK dinyatakan umpamanya inkonstitusional.
Ya, harus tidak bisa diperlakukan.
Ya nggak apa-apa.
Ini politik hukum namanya.
Ini politik hukum.
Undang-undang itu dilahirkan karena politik hukum kita sudah berubah.
Dulu politik hukumnya lain.
Korupsi adalah kejahatan luar biasa.
Harus ditangani secara luar biasa juga.
Sehingga menyimpang-menyimpang sedikit dari KUHAP oke-oke saja.
Mungkin sekarang beda.
Tidak boleh menyimpang dengan KUHAP dong.
Tapi masih kejahatan luar biasa kan?
Masih kejahatan luar biasa.
Tapi cara pemberantasannya, kalau saya baca sekarang, sudah sesuai dengan KUHP.
Satu saja yang bedanya.
Kalau KUHP bilang izin ke pengadilan.
Untuk melakukan penggeledahan penyitaan itu.
Ya kalau Undang-Undang KPK cukup dengan Dewas yang satu atap dengan KPK.
Kalau KUHAP pengadilan.
Ada sedikit beda.
Jadi kehendak pemerintah dan DPR berubah.
Politik hukum itu sudah bisa berubah.
Dan kita tidak.
Mencampuri itu kan.
Kami ini kan pelaksana dari undang-undang.
Kalau undang-undangnya begitu ya kita laksanakan.
Kalau sampai tidak bisa jalan juga karena undang-undangnya, ya kita sampaikan.
Ini tidak bisa.
Maka mungkin perlu ada revisi revisi di kemudian hari.
Tidak usah buru-buru mengatakan ini melemahkan.
Saya bukan tidak setuju.
Memang ada hal-hal yang krusial dalam undang undang itu.
Aturan peralihannya tidak ada.
Pimpinan bukan penyidik. Hah?
Bagaimana pimpinan memerintahkan seorang penyidik kalau dia bukan penyidik.
Begitu juga dewasnya bukan penyidik.
Tapi dia memberi izin penyitaan, gimana tuh?
Ada umpamanya itu banyak.
Banyak lagi leh.
Sudah beberapa kali juga sempat kami bahas.
Saya setuju itu.
Krusial tapi belum tentu melemahkan.
Itu menurut Anda?
Khusus untuk keberadaan Dewas.
Dewas akan mencoba sesuai dengan undang undang itu.
Kita akan pertahankan.
Melakukan sesuai dengan undang undang itu.
Apakah nanti menjadi hambatan?
Sementara ini saya jamin tidak ada hambatan.
1 kali 24 jam kita sudah penuhi.
1 kali 24 jam kita keluarkan.
Tapi tentunya kita punya analisa juga.
Apakah boleh kita berikan izin atau tidak.
Atau perbaiki dulu.
Apakah benda yang mau disita ini betul-betul sesuai dengan pasal 39 KUHP.
Benda-benda apa saja yang boleh disita.
Kalau memang termasuk benda-benda yang tidak ada hubungannya dengan perkara, tentu kita tolak.
Tapi yang berhubungan dengan perkara.
Penggeledahan juga demikian.
Kalau dia mau menggeledah di gereja umpamanya, ya.
Atau di tempat-tempat yang tidak boleh dilakukan penggeledahan, tentu kita tolak dong.
Artinya ketika kemarin ada upaya-upaya penggeledahan yang kemudian sudah disampaikan.
Belum ada penggeledahan.
Setahu saya belum ada.
Belum ada permintaan izin penggeledahan.
Jadi kita tidak bilang ada upaya penggeledahan.
Maksudmu di PDIP kan?
Nah, tidak ada, belum ada.
Belum ada upaya itu.
Setahu saya, karena memang dia masih di tingkat penyelidikan.
Baru boleh menggeledah kalau di tingkat penyidikan.
Baik, Pak Tumpak, terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Kita lihat nanti berarti ya.
Jangan buru-buru lah.
Baik. Terima kasih Pak Tumpak Hatorangan Panggabean, Ketua Dewan Pengawas KPK.
Kami segera kembali setelah jeda terkait Direktorat Jenderal Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM.
Yang mengubah informasi keberadaan buron KPK Harun Masiku.
Imigrasi membenarkan Harun Masiku sudah berada di Indonesia sejak 7 Januari 2020.
Kami kembali dengan informasi.